Sementara di Surabaya, seorang bayi perempuan yang baru berumur 1 hari.
Ditemukan tewas mengapung di Sungai Jagir.
Saat ditemukan, kondisi tubuh bayi penuh dengan luka.
Di Lamongan, warga menemukan jasad pria tanpa identitas.
Tewas membusuk dalam gudang musola.
Sesosok bayi berjenis kelamin perempuan yang diperkirakan baru berusia 1 hari.
Ditemukan tewas mengapung di Sungai Jagir, Jalan Ngagel, Surabaya.
Bayi malang ini pertama kali ditemukan oleh seorang petugas kebersihan.
Dari Dinas Kebersihan dan Pertamanan Kota Surabaya.
Yang tengah membersihkan areal tempat penampungan sampah di dekat lokasi.
Awalnya saksi mengira jika yang mengapung adalah boneka.
Karena saat ditemukan, bayi dalam posisi tertelungkup.
Saat diangkat ke tepi sungai, kondisi bayi sangat mengenaskan.
Selain telanjang bulat, terdapat luka di kepala bagian belakang.
Hingga kini, polisi masih mendalami dan mengusut siapa orang tua.
Yang sengaja membuang bayinya tersebut.
Sementara ratusan warga Desa Surabayan, Kecamatan Sukodadi, Kabupaten Lamongan, Jawa Timur
Selasa siang geger dengan ditemukannya sesosok mayat tanpa identitas di sebuah bekas musola.
Sesosok mayat tanpa identitas itu pertama kali ditemukan oleh Lamijan.
Tukang penggali saluran kabel yang hendak buang air kecil.
Namun saat tiba di bangunan bekas musola, ia tiba-tiba mencium bau busuk.
Karena penasaran, Lamijan kemudian mencari sumber bau busuk tersebut.
Yang ternyata sesosok mayat dalam kondisi sudah membusuk di dalam bangunan.
Usai melakukan olah TKP dan identifikasi selama 1 jam.
Satuan Reskrim Polres Lamongan kemudian membawa mayat korban ke RSUD Soegiri Lamongan untuk dilakukan otopsi.